Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengakui ada ketimpangan capaian vaksinasi di 38 kabupaten kotanya.
Di antaranya di Surabaya Raya dan aglomerasi Gerbang Kertasusila.
Yang terdiri atas Kabupaten Gresik, Bangkalan, Mojokerto, Surabaya, Sidoarjo, dan Lamongan.
Data dari Satgas COVID-19 Jawa Timur pada 12 Oktober mencatat capaian vaksinasi dosis pertama dua kawasan aglomerasi.
Di antaranya sudah lebih dari 100%, yakni Kota Surabaya 110,83% dan Kota Mojokerto 131,71%.
Sedangkan Kabupaten Bangkalan baru 26,80%.
Kondisi Bangkalan ini tentu saja menentukan level PPKM kawasan aglomerasi Gerbang Kertasusila.
Sebab berdasarkan Peraturan Mendagri Nomor 47 Tahun 2020.
Terdapat indikator capaian vaksinasi untuk menentukan level suatu kawasan.
Di antaranya untuk level 1, capaian vaksinasi harus 70% dan target manula yang divaksin 60%.
Vaksinasi juga harus dipercepat ini karena kita ini termasuk lemot loh ya.
Jadi artinya banyak kabupaten kota ya yang masih lemot. Untuk Surabaya Raya aja.
Gerbang Kertasusila, ya, Gerbang Kertasusila termasuk Bangkalan dan seterusnya.
Bangkalan ini sangat rendah capaiannya ini.
Kemudian untuk lansia juga rendah, Sidoarjo.
Ya, Gresik. Ya.
Masih.
Jauh dari target.
masih jauh dari targetnya
Padahal yang berisiko untuk meninggal ya ketika tertular adalah para lansia.
Ini yang harus dikejar gitu ya.
Kalau perlu apa namanya, dari rumah ke rumah.
Didatangi dari rumah ke rumah, jadi tidak menunggu.
Jadi kita harus jemput bola ya.
Untuk menyelamatkan semua orang, terutama yang lansia.
Sementara itu dalam sejumlah kesempatan,
Wakil Gubernur Jawa Timur menyatakan.
Warga Bangkalan untuk ikut menyukseskan capaian vaksinasi.
Karena hal ini menentukan level PPKM kawasan.
Semua elemen yang sekarang sedang membantu.
Memang saya meminta untuk aglomerasi Surabaya disisir.
Aglomerasi Surabaya ini.
Yang harus dilakukan penguatan adalah Bangkalan.
Dosis 2.
Dari Sidoarjo, Gresik.
Lamongan dan Kabupaten Mojokerto.
Tetapi bahwa kita harus menyisir.
Untuk memastikan dosis kedua di aglomerasi Surabaya.
Solusi pun telah ditawarkan pemerintah Kota Surabaya.
Yang bekerja sama dengan TNI.
yang dikenal dengan tni polri
Tak kurang dari 32 mobil vaksinasi disebar.
Di seluruh kawasan aglomerasi di luar Surabaya.
Dan 6 unit di antaranya
Dikirim ke Bangkalan, Madura pada 10 Oktober lalu.
Hal ini bertujuan
Mempercepat capaian vaksinasi.
Agar PPKM level 1 di kawasan aglomerasi.